Urusin dulu. Gak ada.
Kesalahpahaman di antara.

Bocorin semua.

Jangan goda-goda beta begitu toh.
Beta ini masih kesal gara-gara Nona Ipa kapala batu itu.
Lo tuh sadar gak?
Kalau lo memperpanjang masalah.
Terus Rifki liat ini.
Pasti Rifki sedih banget.
Ngeliat lo berantem sama Michelle kayak tadi.
Jadi udah ya.
Gak usah dipanjangin lagi masalahnya sama Michelle.
Iya Div, udahlah.
Lemesin aja, gak usah dilawan.
Demi katorang punya kawan Rifki itu eh.
Beta lupain dolo beta punya rasa kekesalan ini sama nona ipa kepala batu itu.
Nah, gitu dong.
Tadi gue liat dia lagi dikeroyok sama anak IPS.
Hah? Kok bisa dikeroyok sih?
Iya, gak tau. Pas gue lewat, si Mike udah dipukulin.
Ini tidak bisa dibiarkan, kawan.
Walaupun beta ini tidak suka sama murid pertukaran itu.
Tapi dia itu adalah bagian dari warga negara IPS.
Dan kalau dia dikeroyok sama warga negara IPA.
Itu sama saja dia sudah menginjak harga diri negara IPS.
Langsung samperin aja, Div.
Ayo sudah kau. Ayo.
Mendingan lo gak usah ikutan deh.
Kalau udah urusan IPA sama IPS.
Lo yang nyari gara-gara sama gue.
Udah.
Lu itu cuma murid pertukaran di sini.
Dan seharusnya tuh lo tau diri.
Dan lo berdua juga, urusan gue sama Aldino.
Sekarang urusan lu jadi urusan kita juga.
Karena lo cari masalah sama anak-anak IPA.
Udah hantem aja.
Udah.
Lu apa-apaan sih? Lu diam.
Lu ketua OSIS kan?
Lu juga anak-anak OSIS.
Lo ke sini gimana sih?
Katanya mau misi perdamaian, Mike.
Lo ke sini bawa misi perdamaian kan?
Kenapa masih berantem sih, Man?
Nih, kamu lihat sendiri tadi di situ dia tiba-tiba nyerang aku.
Tanpa ada alasan dia tiba-tiba nonjok aku, Neng.
Gue ngelakuin hal tadi.
Oh, lo sengaja ngelakuin hal ini?
Dasar licik lo ya.
Jadi Mike juga tahu rahasianya Aldino?

Lu jangan sembarangan nuduh ya.
Bukan gue yang sebarin rahasia lo.
Eh, masih berani ngeles lo ya?
Emang orang kaya lo mesti dikasih pelajaran.
Gue gak takut.
Mike, Mike, Mike, Mike.
maik maik maik
Sel.

UKS ya. Cabut lo!

Ini lagi cari gara.
Hah? Eh, temen lo.
Cari masalah dulu.
Aduh, Shell, udah yuk.
Jadi begini, cara warga negara IPA itu menyelesaikan masalah dengan cara keroyokan.
Mendingan lo semua sekarang balik ke rumah, terus ganti tuh celana jadi rok.
Kalau lo semua gak bisa gentleman. Ngerti?
Kalian mau jadi pahlawan?
Pakai belain murid sementara ini. Hah?
Ayo kita ladenin.
Kerahkan semua anak IPS, kita nggak takut.
Kita selesaikan masalah ini di luar area sekolah ini.
pak togor pak tegor
Diam, diam, diam, diam.
Kau bikin aku sport jantung kok.
Kalau ngomong itu pelan-pelan, jangan cepat-cepat begitu.
Ada keributan, Pak, di lapangan siaga.
Itu pasti gara-gara anak IPA itu, Pak.
Bapak ini ya enak aja kalau ngomong.
Bukan selama ini yang kalau cari gara-gara itu anak IPS.
Eh, ibu dia.
Sini, dengar ya.
Ini lagi Pak Jaya, macam mana sih kalian berdua ini?
Kalian itu kan guru, pengajar.
Harus memberikan contoh yang baik di depan murid murid.
Jangan saling menyalahkan.
Ini masalah gue sama Aldino.
Jadi mending gue yang selesain sendiri.
Ini bukan berarti beta itu lagi belain ale.
Tapi beta sebagai Menteri Pertahanan Negara IPS.
Tidak terima kalau ada yang menginjak-injak harga diri negara IPS.
Jangan pernah lo ngerasa kalau kita ngelakuin ini demi lo.
Ini demi IPS.
Eh, harusnya lo semua gak usah nyari masalah sama anak IPA.
Karena gue bakal pastiin lo semua nyesel.
Sebenarnya ada salah paham yang harus gue lurusin dulu.
Gak ada kesalahpahaman di antara anak IPA dan IPS.
Karena dari dulu kita emang udah musuhan.